Penyakit otomatis akan semakin banyak dengan banyaknya pengungsi di sana.
Ada sekitar ratusan ribu orang di sana.
Bahkan juga ada serangan tomcat begitu ya.
Dan ini tentunya juga menjadi perhatian serius bagi pemerintah bagaimana untuk menangani hal ini.
Betul, dan juga ini juga mengundang banyak perhatian ya bagaimana kondisi di sana dan juga bagaimana aktivitas dari Gunung Agung ini sendiri.
Ya, seperti yang satu ini, status awas Gunung Agung telah menyita perhatian publik.
Seperti halnya juga negara-negara tetangga seperti Singapura, Malaysia, bahkan Amerika dan juga Inggris sudah mengeluarkan apa.
Memberikan bantuan begitu.
Bukan, bukan bantuan.
Travel advice kepada warganya agar tidak mengunjungi tempat-tempat tersebut yang tentunya sangat berbahaya.
Namun yang menjadi perhatian lainnya yaitu di posko pengungsian ini sosok orang yang berada di balik menu santapan pengungsi tidak luput dari perhatian.
Suara penggorengan berderu sepanjang hari.
Pisau-pisau menari di atas telenan.
Bumbu-bumbu diracik dan dimasak dalam jumlah besar.
Panci-panci penanak nasi berkapasitas 500 porsi pun berjajar.
Beginilah situasi dapur umum posko pengungsi Gunung Agung di Desa Ulakan, Manggis, Karangasem.
Menu makanan disajikan setiap 3 kali dalam sehari.
Tak kurang dari 5.000 bungkus nasi tersedia.
Alex Kusnanto menjadi sosok penting di balik kerja tim dapur umum Taruna Siaga Bencana ini.
Tegas bersikap dan mendorong anggota untuk bekerja dengan kerelaan.
Demi korban bencana meski tak banyak terima bayaran.
Alek dan anggotanya kerap merogoh kantong pribadi untuk bekal memasak.
Begitu kita memulai pekerjaan dapur umum, harus ada kos yang dikeluarkan jumlah besar.
Apabila KOS itu tidak ada koordinasi dengan instansi kita.
Maka kita akan menanggung.
Biaya itu untuk pembangunan kebutuhan pelayanan manusia.
Harus kita laksanakan sesuai jiwa kerakyatan itu.
Pasti ada, Mbak, di setiap kejadian bencana.
Bagi teman-teman relawan dan saya pribadi dengan niat ikhlas membantu dengan modal dari kantong kita sendiri, Mbak.
Meneladani Jenderal Sudirman, Alex tak ingin dianggap pemimpin.
Ia pun rela tinggal di tenda-tenda pengungsian bersama 20 relawan Tagar.
Lain.
Luar biasa, kami ada punya gambaran filosofi Panglima Jenderal Sudirman.
Yang mana beliau, di mana ada anak buahnya tidur di lapangan, maka panglimanya harus tidur di lapangan.
Namun kami bukan panglima.
Jadi tidak ada ketua.
Yang ada hanya koordinator tim koordinasi.
Sehingga mulai dari yang
Junior sampai senior sama.
Bagi anggotanya, Alex Kusnanto adalah sosok yang tegas, mengayomi dan mendidik.
Meski kerap diajak patungan dan minim penghasilan, relawan-relawan di bawah bimbingan Alex tak pernah merasa rugi dan tetap rela menjadi relawan.
Ya, pernah, pernah.
Pernah untuk sementara kita dulu yang mengadakan, membiayai.
Setelah itu nanti dari pihak dari provinsi akan membantu juga.
Ya kadang-kadang orangnya pemarah.
Marahnya karena kita memang yang salah gitu.
Tidak mematuhi apa yang jadi keinginan atau yang dituntut oleh seorang Tagana harus bagaimana, kita kadang-kadang agak sedikit melenceng dikit.
Itu Pak Alex bisa marah.
Tapi setelah marah sudah tidak lagi sudah.
Harapan terbesar Alex saat ini pemerintah memperhatikan nasib Tagana.
Dengan merealisasikan kartu jaminan kesehatan dan ketenagakerjaan.
Melalui kartu itu, kesehatan dan kesejahteraan anggotanya.
Kian terjamin. Eka Rima, Karangasem, Bali.